Turun level. Per 6 September, Surabaya Raya dari level 3 masuk level 2. Meski demikian,
Polrestabes Kota Surabaya meluncurkan dua unit mobil masker keliling yang dioperasikan.
Selama 24 jam untuk mengedukasi masyarakat agar tetap waspada. Menggunakan masker. Kami tidak henti-hentinya, tidak bosan. Terima kasih, Bu.
Ini adalah masker yang diberikan oleh Polrestabes Kota Surabaya kepada warga yang
Berada di titik-titik rawan seperti di pasar tradisional ataupun di pasar akik seperti pada
Hari ini meski sudah berada di level 2 dan 18 kabupaten kota di Jawa Timur sudah ada.
Pada zona kuning, namun diharapkan tetap bahwa masyarakat taat pada protokol kesehatan.
Selain di Pasar Aki Indrapura, Surabaya, mobil masker juga menyisir Pasar Pucang.
Salah satu pasar.
Tradisional di Surabaya yang padat saat beroperasi pagi hari. Sejumlah pedagang tampak
Mengenakan masker dengan cara yang kurang benar. Kami ini menekankan kepada masyarakat yang sudah.
Bosan dalam menggunakan masker, kami tetap menghimbau mereka dalam penggunaan masker ini.
Dalam arti mereka memang sudah menggunakan masker, tapi kadang-kadang kan belum dicuci. Ini sudah.
Sudah waktunya dibuang.
Menghimbau kepada masyarakat untuk melaksanakan protokol kesehatan di tempat-tempat keramaian, di
Pasar, di mall, di kafe. Sejumlah pedagang pasar Pucang mengaku tidak terganggu dengan aktivitas.
Pendisiplinan yang dilakukan Polrestabes Surabaya. Mereka berharap COVID-19 segera berakhir.
Kepengennya sih kita, nama juga orang kecil ya, kepengennya COVID-19 ikut.
Kepengen cepat berakhir. Jadi kepengen normal seperti dulu. Ya disiplin, setiap hari siang malam.
Pagi selalu pakai masker, jadi Pasar Pucang ini selalu aman. Satu unit mobil masker keliling.
Setiap hari membagikan 200 lembar masker kain. Sejak dioperasikan Jumat lalu, mobil masker sudah
Menyasar 20 titik rawan kelalaian protokol COVID-19. Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.